Sebaiknya kembali lagi ke sekolah saja, Pak. Kita punya informasi awal. Baik, Bu. Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita kembali ke sekolah. Loh, jangan kembali lagi ke sekolah, nanti Debbie keburu jauh dong. Ada informasi penting dari Bu Guru Yola, Dang. Ke mana sih, Kum? Saya mau mundur, kamu mau ke mana? Ini, Cu. Ini teh data-datanya sepupu Kang Yayat yang mau jadi TKW. Iya, Cu. Sepupu saya kan banyak.
Saya ajak biar semua ikut jadi TKW. Makasih ya, Kang. Ini teh data-datanya udah lengkap. Sudah. Istri saya teh kapan berangkatnya, Cu? Insya Allah setelah selesai pelatihan ya, Kang. Ada nggak kemungkinan berangkat sebelum puasa? Kalau berangkatnya
Sebelum puasa, Lebaran, saya kan sudah dapat kiriman. Insya Allah ya, Kang. Nanti coba cucu tanya ke kantor. Tapi kalau nggak salah teh udah ada kok tempat penempatannya.
Di Timur Tengah? Di Kuwait atau Qatar gitu, cucu lupa.
Itu di tempat tambal ban yang dulu atukum.
Ban yang mana? Tambal ban yang dulu itu, Kum. Tukang tambal ban yang waktu itu Jennifer nungguin kita waktu hilang.
Debbie sama Veronica ngapain ngikutin Jennifer ke tambal ban?
Duluan aja duluan.
Ini punten mau nanyain nih.
Ada pernah lihat tiga anak perempuan pakai seragam sekolah SD, umur sekitar 10 tahunan lewat sini nggak, Kang?
Wah, kalau anak sekolah SD banyak, Kang, lewat sini.
Tapi kalau bertiga nggak terlihat tuh.
Hatur nuhun ya, Kang.
Tutup.
Doi.
semuanya harga tanda hidupkan
Ke sini buang-buang waktu aja.
Cari tempat lain aja lah.
Yaudah, kita cari tempat lain aja, yuk.
Jangan atuh, Ceng.
Kita cari rumah tukang tambal bannya aja.
Siapa tahu Jennifer, Debbie sama Veronica tuh ada ke sini.
Buang-buang waktu, Doi.
Ini teh nanti keburu malam.
Kita cari tempat lain aja lah ya.
Jeniper lapar pasti makan di sana.
Tuh kan, Doi, buang-buang waktu.
Cari tempat lain yuk ah.
Kita ke sekolah sekarang ya.
Bu Yola udah nunggu di sana.
Pada ke mana anak-anak itu?
Sudah ketemu apa belum?
Kok tidak ada yang ngasih kabar?
Ceng, kok berhenti sih?
Ayo cari terus kita.
Kita nggak bisa nyari dengan cara begini, Dang.
Anak kamu tidak hilang.
Bukan begitu, Dang.
Kalau kita nyari muter-muter.
Terus nggak ada tujuan.
Sampai kapan pun gak akan ketemu.
Ya udah kalau kamu nggak bantu.
Saya cari sendiri.
Dang Aceng bener, Dang.
Kita harus tahu dulu ke mana.
Baru kita cari ke sana.
Waalaikumsalam Pak Akum.
Sebaiknya kembali lagi ke sekolah saja, Pak.
Kita punya informasi awal.
Kita kembali ke sekolah.
Loh, jangan kembali lagi ke sekolah.
Nanti Debbie keburu jauh dong.
Ada informasi penting.
Dari Bu Guru Yola, Dang.
Mana sih, Kum?
ceng mundur dong
saya mau kemana
Ceng, Ceng mundur dulu.
aku mau kemana
aku mau kemana
Duluan, kamu duluan.
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
dah saya mundur dulu
Tadi yang duluan siapa tuh?
Ya udah dong, Ceng.
Gimana kalau kita tanya inin?
Kalau dia bisa nyembuhin orang.
Tapi kita tanya Pak Ustadz RW dulu.
Kita jalan dulu ya.
Waalaikumsalam, Pak Kamtip.
Beberapa hari belakangan ini.
Apa kamu melihat orang yang mencurigakan?
Gak ada, Pak Kamtip.
Makan-makan kemarin siapa panitianya?
Dalam rangka apa?
Saya nggak tahu.
Katanya sih bisnisnya Kang Idan meledak.
Apa ada orang lain yang bukan orang Ciraos yang ikut makan-makan?
Seingat saya sih nggak ada, Pak Kamtip.
Ada yang bilang seminggu belakangan ini.
Ada sales sugar yang sering melintas di Ciraos.
Kamu cari dan bawa dia menghadap ke saya.
Terima kasih atas informasinya, Tin.
Mereka bertiga keluar kelas membawa lunch.
Dalam kelas dengan membawa lunch.
Ada informasi apa ya, Bu?
Lunchbox anak anak itu masih penuh, Pak.
Belum dimakan sedikit pun.
Kalau itu kita udah tahu dari awal, Bu.
Gofur temannya Denny melihat mereka bertiga itu keluar kelas membawa lunchbox.
Artinya mereka itu mau ke kantin.
Berarti mereka bertiga teh kembali ke dalam kelas.
Untuk mengembalikan lunchbox.
Dan menaruhnya kembali ke dalam tas.
Dugaannya seperti itu.
Pak Aceng.
Tapi Gofur tidak melihat.
Dan tidak ada yang melihat.
Kalau menurut dugaan saya.
Mereka bertiga teh.
Keluar untuk jajan.
Jajan yang bisa menggantikan nasi.
Ya seperti mie rebus.
Atau apa lagi ya?
Maaf Bu Yola, ini aku memang suka bercanda.
Cendol itu teh minuman, Kum, bukan makanan.
Jeniper suka sama cendol, Ceng.
Iya tahu, tapi tetap aja namanya minuman, Doi, bukan makanan.
Ya, jadi kalau menurut saya gini aja, kita berpencar.
Kita cari tempat makanan yang ada tempat main anak anaknya.
Akum, Dadang, dan Idoi.
Kalian bertiga ke arah Bogor.
Bersama saya, Karaci Batu.
Kalau begitu, biar saya coba ke rumah Veronica.